Mas Al mana sih? Lama banget.
Sini, kamu duduk di sini ya.
Biar lebih nyaman.
Loh, ini kan udah ada bangku.
Kamu baik baik di sana.
Jalanin pekerjaan ini dengan ikhlas.
Jangan anggap ini hukuman.
Justru ini adalah.
Untuk menanam kebaikan.
Buat diri kamu.
Untuk menebus semua kesalahan kamu.
Kami langsung berangkat ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa mau ke mana ya? Apa dia mau balik ke
Kalau sampai saya mendengar.
Kamu kerja malas-malasan atau bahkan.
Saya serius dengan kata-kata saya.
Tahan, Elsa, tahan.
Lo jangan emosi.
Ngelawan Aldebaran saat ini gak ada gunanya.
Malah akan bikin posisi lo makin susah.
Gue belum kabarin Nino.
Apa gue kirim chatnya aja ya ke dia?
Mbak Andin mutusin buat kasih aku sanksi.
Karena aku udah buang anaknya.
Aku disuruh kerja sosial.
Jagain anak anak panti Mutiara Bunda.
Selama Bu Panti sakit.
aku kangen sama kamu
saya mau beri sepirin
Sayang gimana?
kayak pada duluan
Kalau tempat ini jadi.
Buat acara resepsi pernikahan kita.
Kalau aku sih sebenarnya lebih suka outdoor.
Lebih menyatu dengan alam gitu.
Soalnya kalau di dalam gedung gini tuh.
Kayak kaku aja menurut aku.
Indoor seperti ini, in case kalau tiba-tiba hujan kan kita aman.
Bener gak sih?
Besok kita cari tempat lain, tapi gini.
Ada pembanding, terus ada tamannya.
Jadi kita bisa foto banyak tuh buat prewed kita.
Gimana, besok pagi bisa nggak? Aku jemput kamu terus kita lihat ke tempat yang lain.
Kalau besok pagi aku nggak bisa, nggak. Soalnya aku harus ada.
Suntik hepatitis B anak-anak panti asuhan.
Tapi ya abis itu aku free sih, mungkin agak siangan kali ya.
Kenapa harus siang sih?
Pagi aku jemput kamu, aku antar kamu, aku tunggu.
Tunggu sampai selesai itu acara kamu apa vaksin ya, suntik segala macem.
Baru kita langsung ke tempat.
Prewed yang lain kita lihat.
Kamu yakin mau nungguin aku? Itu pasti lama banget loh.
Aku tuh gak pernah bosan sama kamu.
Semua waktu yang kebuang tuh kayak aku ngerasa ya.
Begitu penting setiap detik, setiap menit sama kamu.
Kamu gak usah mikirin apa pun itu.
Kamu urusan vaksin sampai selesai hepatitis B.
Aku tungguin sampai selesai, baru kita langsung jalan bareng.
Benar kamu nungguin aku.
Karena aku nggak bercanda lagi.
Kita kan sebentar lagi udah mau nikah.
Tapi sampai sekarang aku belum kenal loh adik kamu.
Aku pengen banget kenal sama adik kamu.
Ya namanya kan juga calon adik ipar.
Aku pengen lebih akrab sama adik kamu.
Kebetulan saudaraku kan lagi sibuk banget, dia dari Jakarta keluar kota juga.
Balik lagi terus keluar kota lagi.
Juga bingung gimana waktunya.
Kamu gak tahu kapan dia balik dari luar kota?
Ya nggak begitu juga masalahnya, dia tiba-tiba pergi dadakan juga sih.
Nanti pas dia balik Jakarta.
Biar bisa ketemu kenalan.
ada minta aku kembali
Gue gak pernah bayangin.
Bahkan ke sini buat tinggal dan kerja di tempat ini.
Ingat pesan saya ya.
Kamu jangan macam macam di sini.
Selamat datang Pak Al, Bu Andin, Bu Elsa.
Terima kasih banyak.
Kenapa Elsa dibawa ke panti asuhan ini?
Gue jadi makin heran.
Sebenarnya ada apa ya?
Apa kaitannya si Elsa sama panti asuhan?
Kira-kira Elsa di sana betah nggak ya?
Elsa betah apa enggak?
Aku kok cemas sekali ya mikirin dia.
Kan cuma ke panti asuhan.
Bukan melakukan pekerjaan yang berbahaya kan, Ma?
Tapi papa kan tahu.
Hidup susah, Pak.
Terus gimana dia di sana?
Harusnya berterima kasih sama Andin dan Alma.
Untuk nggak melaporkan ini ke polisi.
Bisa lebih parah loh, Ma.
Harusnya terima kasih kita sama mereka.
Apa ini cuma akal-akalan Elsa aja?
Biar aku simpati dan kasihan sama dia.
Aku harus tanya Papa Surya.
Sudah lama tidak ketemu.
Saya mau ketemu Pak Andre.
Masih ada dalam ruangannya, Bu.
Kalau gitu saya permisi ya.
Ini Pak Andre.
menjelang tahun dua ribu enam belas
Kita baru ada 6 edisi, Pak.
Dari keseluruhan 12 edisi,
Untuk 12 bulan.
Sisanya menyusul, Pak.
Cari yang lain.
Lebih cepat ya.
Sore, Pak Andre.
Kamu boleh keluar ya.
Saya tunggu sisanya.
Sudah siap majalah yang saya minta?
Ini baru 6 edisi, Bu.
Kami perlu waktu, Bu.
Karena harus bongkar gudang arsip.
Saya tetap mau majalah edisi tahun 2016.
Sudah terkumpul semua besok pagi.
Terima kasih ya.
Saya sudah dengar dari Bu Astri.
Katanya Bu Elsa mau membantu panti asuhan ini.
Apa benar, Bu?
Terima kasih ya, Bu Elsa.
Saya sangat senang dan sangat bersyukur sekali.
Karena ini pasti sangat membantu saya.
Selama Bu Asri masih ada di rumah sakit.
Dan rekan saya juga yang satu lagi berhenti kerja.
Iya, Bu, pokoknya Ibu jangan sungkan ya.
Kalau misalnya mau minta tolong sama Elsa.
Karena Elsa akan bekerja di sini dengan sepenuh hati.
Disuruh apa pun mau.
Saya juga pasti sangat terbantu sekali, Bu.
Saya sangat berterima kasih ya, Bu Andin.
Bu Elsa, mari saya antar ke kamar Ibu.
Sebentar ya, Pak.
Mas, aku mau nemenin.
Elsa dulu ya.
Ini mainanku kok gak bisa nyala ya, Om?
Om bisa benerin nggak?
Ini ada meja rias dan Ibu bisa taruh barang-barang Ibu di sini.
Ini tempat tidurnya, spray sama selimutnya sudah saya ganti.
Bu Laras, itu di dapur air rebusan.
Sayurnya udah mendidih.
Oh iya, terima kasih ya, Cindy.
Maaf saya tinggal dulu ya, Bu, saya mau lanjutkan masak.
Ternyata bagus kok kamarnya, luas lagi.
Ada tempat tidur.
Ada meja rias.
Lebih nyaman tidur di sini kan daripada di penjara.
Mbak ingetin sekali lagi sama kamu, tolong jangan berbuat yang aneh-aneh.
Tolong berikan perhatian dan kasih sayang yang tulus sama anak-anak yang di sini.
Supaya kamu cepat sadar.
Gimana rasanya kamu misahin anak dan ibunya?
Karena itu ada perbuatan yang jahat.
Itu kasusnya lagi naik.
Ada Uya yang akan selalu menjaga Ayang Kiki.
Yang bisa menjaga diri kita.
Dari COVID-19 itu ya diri kita sendiri.
Kamu gak perlu repot-repot.
Bener ya yang Kiki bilang.
Kita harus menjaga diri kita sendiri.
Mulai dari menjaga protokol kesehatan.
Dan kita juga wajib divaksin.
Ya iyalah pakai jarum.
Masa pakai paku?
Uya takut disuntik jarum.
Ya elah, payah banget sih.
Udah setua ini masih aja takut sama jarum suntik.
Kayak Mas Randy dong.
Mas Randy berani disuntik.
Mas Alnya udah vaksin kan?
Kita jangan takut divaksin.
Ya, meskipun kita takut sama jarum suntik.
Buat pencegahan COVID-19.
Semuanya wajib divaksin.
Harapannya agar pandemi ini.
Kamu berani kan divaksin?
Ya berani dong, Mas.
Masa Kiki takut sama jarum suntik?
Tapi Mas Randy.
Yeay, makasih Om Al.
Iya, dimatiin dulu ya.
Nanti kamu tinggal nyalain ini.
Ini ada onnya, ada off-nya ya.
Om Al ada hadiah.
Om Al ada hadiah ini.
Ini jam tangan buat Danu.
Danu mau nggak?
Ini kan jam tangan yang bisa nelpon itu kan, Om?
Iya benar, bisa nelpon.
Wah, canggih banget, Om.
Om beneran mau kasih ini buat aku?
Om minta tolong sama Danu ya.
Apa syaratnya, Om?
Itu nanti akan ada yang bantuin Ibu Laras.
Sama Ibu Astri.
Ibu Astri kan lagi dirawat.
Di rumah sakit.
Ibu Lara sendiri.
Nah, ada namanya Ibu Elsa.
Ibu Elsa yang akan membantu Ibu Laras di sini.
Ngurusin Danu dan teman-teman yang ada di sini.
Om Al cuma minta satu sama Danu.
Danu selalu awasin yang namanya Ibu Elsa.
Kalau Ibu Elsa kerjanya males malesan.
Nggak mau ngurusin Danu sama temen temen di sini.
Pokoknya Danu langsung lapor Om Al.
Di sini Om Al udah catat nomornya Om Al.
Om Al udah catat di sini.
Nanti Danu tinggal pencet tombol ini aja nih.
Untuk telepon Om Al.
Kalau Ibu Elsa kerjanya nggak benar.
Ini buat Danu.
Mau langsung dipakai nggak?
Yeay, dapet jam tangan baru.
Udah dibawa ke sana.
Oh iya Pak, silakan.
Kalau ada apa-apa soal panti, terutama kalau Elsa membuat masalah di sini, langsung telepon saya.
Kok si Elsa gak ikut ya?
Kenapa Elsa masih tetap di panti asuhan ini?
Aku mau ngasih tahu kalau kita sudah nganterin Elsa.
Elsa di panti gimana ya?
Apa dia bisa makan?
Kalau dia sakit, gimana sama kandungannya?
Aku bener-bener gak tenang mikirin Elsa.
Pa, aku udah antar Elsa ke panti ya.
Semua baik-baik aja kok.
Andin barusan chat.
Elsa udah di panti.
Dan semuanya baik-baik aja.
Udah, kamu tenang.
Apa dia udah bener-bener gak peduli?
Gimana caranya aku bisa buktiin?
Kalau aku bener-bener cinta sama kamu, No.
Bu Elsa, boleh minta tolong bantuin saya untuk nyiapkan makanan untuk anak-anak?
Masak sih sudah selesai, tinggal menyajikan dan memberikan ke anak-anak.
Kamu lapar ya? Sampai bunyi perutnya.
Iya, aku lapar.
Kan ada anak kamu juga di sini. Jadi aku laporan terus.
Sabar ya, bentar lagi kan sampai rumah.
Kiki pasti udah masak kok di rumah.
Ya, kok di rumah? Kamu gak mau di pinggir jalan aja, makan di warung tenda?
Warung tenda pinggir jalan.
Enggak. Makannya tetap di rumah.
Saya nggak mau kamu kejadian kayak kemarin lagi, makan kamu habis itu sakit.
Ya aku nggak mungkin pesen udang lagi lah, Mas. Aku pesen yang lain.
Tuh, ada martabak, ada sate, ada pecel, terus ada.
Saya mau pecel.
Tapi kata papa nggak boleh.
Maaf ya, Mama gak bisa nurutin permintaan kamu.
Maafin mama, kita harus kelaparan dulu.
Karena kita nggak dibolehin makan sama papa, kita harus makan di rumah.
Ya oke, kita minggir ya, kita makan di jalan ya.
Tapi cuma satu kali ini aja, sisanya saya nggak bolehin lagi.
Oh, senang. Makasih, Pak.
Terus tahu satu, tempe satu.
Ada ati yang pelang nggak?
Saya mau yang pelangi satu ya.
kalau suami saya
Tahu ya, Mbak, tadi keluar.
Ya.
Udah semua lagi.
Mau pesen apa, Pak?
gak masin apa
Maaf saya mengganggu makan malamnya.
Tapi saya boleh nggak saya mau pinjam kursinya?
Nanti paling ditukar sama kursi ini.
soalnya saya lagi makan di sebuah kursi
Lagi makan di seberang, lagi bawa istri.
Kebetulan istri saya lagi hamil.
Dia butuh kursi yang ada sandarannya, Mas.
Saya boleh pinjam?
Boleh, Pak, boleh, Boleh ya?
Terima kasih banyak ya.
Nanti makanan masnya sama kursinya biar saya yang bayarin sekalian ya.
Pak, gak usah, Pak.
Biar kami yang bayar aja.
Gak apa-apa, gak apa-apa, kan kursinya saya pinjem.
Saya yang bayarin aja nanti ya.
nanti seberang ya
Nanti Bona ke Ciperang aja.
Makasih banyak. Selamat makan.
Kamu duduk di sini ya, biar lebih nyaman.
Loh, ini kan udah ada bangku.
Ini saya bawain kamu supaya kamu duduknya nyaman.
Ini ada sandarannya. Saya takut kamu nggak bisa duduk yang nggak ada sandarannya nanti.

oke ginian saya baik
Saya bingung saya. Kenapa?
Gini, saya baik lakuin sesuatu.
Saya bingung harus ngapain jadinya.
Kamu kan tahu saya nggak bisa ngeliat perempuan nangis.
Kan aku cengeng.
Tapi lagi pula ini kan juga nangis kebahagiaan.
Aku senang punya suami.
Kamu tadi pesan apa aja?
Gitu. Ini Mbak pesanannya.
Mas, tangan kiri.
Nih, aku yang paha.
Ini semua pesanannya?
Iya, Pak. Istri Bapak tadi yang pesan semuanya.
Yuk kita makan yuk.
Bentar, bentar, bentar.
Saya cek dulu semuanya ya.
Saya nggak mau kejadian kayak kemarin soalnya.
Kalau udah aman baru kamu boleh makan.
Makanan aku jangan dihabisin.
makanan aku jadi abisin ya
Kan padahal kita makanannya sama.
Kenapa kamu nggak nyobain makananmu sendiri, Mas?
Yang mau kamu makan ini kan, bukan ini?
So sweet banget sih.
Cepetan, aku boleh makan gak? Aku mau makan.
Mah, papa sama mama kok belum pulang?
Iya ya, udah jam segini, udah malam.
Itu kan belum habis.
Nanti mubazir loh kalau nggak habis loh.
Karena ada anak kamu juga makan.
Kalian di mana?
Udah jam segini kok belum pulang?
Ini Rena nungguin kalian buat makan malam bareng.
Masih lama nggak kira-kira pulangnya?
Kayaknya masih lama deh, Ma.
Ini soalnya tadi pas di jalan, tiba-tiba Andin tuh kepengen makan pecel ayam pinggir jalan, Ma.
Aku sih udah ngelarang tadi.
Soalnya kan aku masih trauma sama Andin yang tiba-tiba sakit gara-gara makan sembarangan itu loh.
Oh ya udah gak apa-apa.
Pasti Andin lagi ngidam ya, pengen jajan.
Yaudah gak apa-apa, kamu temenin istri kamu ya.
Asalkan makanannya nggak memicu alergi Andin sih, ya udah silakan aja ya.
Daripada ngidam gak keturutan, kasihan bayinya.
Ya udah kalau gitu. Bye, hati-hati ya.
Ternyata papa sama mama lagi makan di luar karena mama lagi pengen jajan.
Ngidam itu apa, Oma?
Kok mama sering ngidam sih?
Jadi gini, perutnya mama kan lagi ada dede.
Nah, dedenya itu lagi mau minta.
Betul kata Encus, Rena.
Jadi misal nih kalau dedeknya kepengen makan pecel ayam.
Nah, itu mama itu bisa kayak rasanya tuh kepengen makan juga tuh sama yang namanya pecel ayam.
Dan dedeknya harus diturutin buat makan pecel ayam.
Kalau enggak, nanti pas dedeknya lahir, dedeknya jadi ngiler.
Ngiler itu apa?
Itu kan waktu itu Ncus sudah pernah kasih tahu ngiler.
Kalian tuh ya.
Tapi bener, orang ngidam itu kepingin sesuatu yang pengen sekali dilakuin atau dimakan.
Nah, biasanya terjadi sama ibu hamil kayak mama.
Dan itu karena proses apa ya, hormonal dan juga bawaan dari bayi.
Ada benernya juga tadi Encu sama Miss Kiki.
Tapi yang ngejas-ngejas ngiler itu enggak ya.
Yang bener kalau kasih info.
Ibu mau telur?
Alhamdulillah ya Allah.
Ini aku cemas beneran loh sama Elsa.
Aku telepon dari tadi gak diangkat-angkat.
Kamu tenang aja.
Elsa baik baik aja kok, udah.
Kamu tenang deh, gak usah cemas deh ya.
Coba Papa lihat ya.
Ma, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf pak, malam-malam.
Elsa benar di panti asuhan.
Nah, sekarang siapa yang mau makan?
Mau pakai apa?
Ada yang mau pakai telur?
Udah jangan turun dari situ, nanti kena beling.
Biar ibu yang beresin ya.
Boleh minta tolong?
Untuk angkatin pecahan belingnya, Bu.
Yang mecahin dong yang harusnya beresin.
Mereka yang harus tanggung jawab.
Anak anak kayak gini tuh harus belajar tanggung jawab, Bu.
Biar mereka aja.
Biar dia aja yang beresin.
Kamu beresin ya.
Mereka masih anak-anak.
Beresin pecahan beling.
Itu sangat beresiko.
Saya minta tolong ya, Bu.
Gue gak pernah bayangin harus kerja kayak gini.
Ya udah, saya yang beresin ya, Bu ya. Misi. Kamu mau pakai apa?
Sebentar ya, Bu.
Ibu, ini obatnya biar lukanya cepat kering.
Oh ya Ibu, setelah ini Ibu bantu anak-anak makan ya. Dan setelah itu nanti Ibu bantu.
Anak-anak supaya tidur. Karena saya masih banyak kerjaan. Tolong ya, Bu.
Gue makan aja belum, udah disuruh ini itu. Sial, Mbak Andin dan Aldebaran udah bikin gue bener-bener tersiksa di sini.
Kamu gak percaya sama Elsa, makanya kamu ngecek ke sini.
Elsa nggak ada di sini.
Benar kok, dia ke panti asuhan.
Kalau sekarang kamu mau jemput dia, udah terlambat.
Gak ada gunanya.
Karena Elsa lagi menjalankan hukuman atas perbuatan yang dilakukan sama Andin.
Untuk ke depannya, Papa harap kamu lebih bijak.
Jangan main usir-usir istri kayak gitu.
Papa masih menghormati papa kamu dan mama kamu.
Makanya papa nggak semarah itu sama kamu di depan mereka.
Lain kali jangan usir-usir begitu.
Dia manusia, bukan binatang.
Ada apa, Ma?
Mama mengerti sekali.
Elsa sudah banyak berbohong dan bersalah sama kamu.
Tapi kamu harus ingat, Elsa sangat mencintai kamu, Nino.
Dia melakukan hal seperti itu.
Dia minta kamu untuk temui dia di sana.
Di panti asuhan.
Kalau gitu aku permisi.